Sebelumnya, Wakil Presiden Jusuf Kalla memanggil sejumlah menteri bidang ekonomi di kantornya.
Untuk membahas perdagangan dan juga investasi.
Usai rapat tertutup dengan Wapres, Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita menyebut
Indonesia saat ini tertinggal dari negara di ASEAN dalam hal perjanjian perdagangan.
Ketertinggalan ini berpotensi menurunkan angka ekspor.
Karena itu Wapres memberikan arahan terkait mekanisme dan koordinasi yang lebih ringkas.
Saat ini masih ada 16 perundingan perdagangan dan investasi yang sedang berjalan.
Sebanyak tiga perundingan yakni dengan Australia, Chile, dan Asosiasi Perdagangan Bebas Eropa.
Ataupun EFTA menjadi prioritas untuk diselesaikan sebelum akhir tahun.
Pada saat kita tertinggal di dalam perjanjian-perjanjian dengan mitranya.
Maka kita berpotensi ekspor kita akan menurun.
Sekali lagi, perjanjian perdagangan ini kita lakukan dengan sangat hati-hati.